Si Dudung teh, Ma.
Ngeselin kenapa sih?
Ya itu semuanya penampilannya disama-samain sama papa.
Apanya yang disamain?
Terima kasih, di sini saja.
Apa ini teh?
Uang bagian Pak Saum.
Hasil dari penjualan singkong kita yang kemarin.
Ya, itu masuk ayo.
Sudah hampir maghrib.
Duit dari mana itu, Bapak?
Hasil dari penjualan singkong.
Banyak sekali, Bapak.
Kusoy itu teh menerapkan sistem bagi hasil.
Kalau hasil penjualannya teh banyak.
Kalau hasil penjualannya sedikit.
Kebagiannya juga sedikit.
Masa sih mirip? Iya beneran, lihat aja tuh, sama bener. Terima kasih, Kang Aceng. Memang.
Eda sengaja niru gaya Kang Dadang. Oh, pantesan mirip. Dang, Dang. Ini Dang sebentar, Dang. Cek.
Nanti kalau misalnya punya duit, beliin Dudung kacamata biar mirip pisan, biar kembarannya. Oh, iya.
Nanti mau mampir ke Pasar Bogor. Oh iya beneran ya, beliin ya. Selfie dulu yuk. Ayo.
Iya. Makasih Kang Aceng, nanti fotonya kirim ke Edah ya. Pasti, pasti, pasti.
Assalamualaikum, Kang Aceh. Waalaikumsalam, hati-hati di jalan. Iya. Kang Dadang, maksudnya Dudung.
Waalaikumsalam.
Kamu gak jadi nginep di Jakarta?
Gak jadi, Moms. Papsnya nggak ada di rumah.
Ini harus dibuka biar semuanya tahu.
Em harus pulang ke Arab sebelum ketemu sama Samin.
Pedut, ini adik kembar kamu, Pedut.
Mau lihat fotonya enggak? Hah?
Dasar abang kualat. Ketemu adik kembar bukannya cipika cipiki.
Malah kabur pakai buang muka lagi.
Apaan sih, Ceng? Jangan berisik. Norak tau gak foto-foto begitu?
Eh, ini kamu lihat dulu, ini adik kembar kamu.
Ya ampun, mirip banget, Dang. Bikin grup aja.
Manis Kembar Group, Dadang dan Dudung. Itu keren banget.
Bikin lagunya lagu dangdut, dadang pedut.
Kamu aja yang bikin sana, dasar matanya siwer.
Mana mungkin saya kembar sama dia. Ada-ada aja.
Dang. Dia kurusan dikit sama putihan dikit sama pisan.
Udah kayak pinang dibelah dua.
Dang, hei, pedut.
Jadi bikin grup nggak? Saya yang modalin.
Mami besok balik ke Arab ya?
Balik ke Arab.
Mah.
Tuh, mah. Si Dudung teh mah.
Apanya yang disamain? Bajunya, Ma, celananya, warnanya, semuanya. Si Dudung.
Udah tahu beda.
Kan belinya satuan. Kalau si Dudung belinya kiloan. Kalau dipakai juga rata.
Ada masalah yang lebih penting, Pai, ini gimana kulkas ceritanya?
Masa kita kalah sama si Engkom?
Bulan depan aja ya beli emasnya ya.
Ma, si Ngkom teh nggak usah dipikirin sama kita. Dia mah bukan levelan kita.
Lagian dia juga beli kulkasnya memang mahal, tapi mah kredit.
Kalau tidak bisa bayar, ya disita pasti.
Makanya kita teh beli emas aja, tidak bisa semua orang beli.
Ah, si Bapak cari kesempatan.
Ma, papa mah bukan cari kesempatan, tapi kalau kita beli emas, kita bisa pamerin sampai Bogor.
Nah kalau misalnya kulkas begini gimana pamerinnya?
Masa mama mau naik mobil bak tuh muter-muter kayak si Engkom keliling kampung? Mau?
Ya enggak lah, Pa.
Nah, maka dari itu kita beli emas aja.
Kalau perlu mas-mas kita semua kita kumpulkan, terus kita seret naik motor.
Biar bunyi kerincing-kerincing, biar semua orang Ciraos tahu, dengar bunyinya.
Nah, itu mah lebay, Pak.
Iya, besok 60 gram.
Gram. Asik.
Mama emang pinter, cantik, imut-imut, beautiful.
Makanya kan papa juga tergila-gila dari dulu sama mama.
Durirang duduraring, duraring mah.
Tidur.
Halo, assalamualaikum Mimin manis.
Waalaikumsalam Kang Encuy.
Jas akang teh udah ada apa belum?
Nanti Akang cari.
Kok belum sih?
Cepetan atuh, Akang.
Baju Mimin teh udah jadi.
Nanti kalau Akang cari jas yang warna krem ya.
Nanti akang sewa jasnya.
Yang warna krem ya.
Ih, si Akang teh.
Ini Akang langsung cari ya.
Ya udah ya Mimin manis.
Waalaikumsalam, Kang Cuy.
Kenapa teh tidak beli saja jasnya?
Nanti kan buat kenang-kenangan.
Bukannya nggak mau beli apa?
Dipakainya cuma sekali.
Duit mah ada.
Tapi Kang Encuy teh pengennya beliin Mimin emas.
Udah aja atuh apa?
Biarin aja mereka.
Yang ngatur semuanya.
Kamu teh tidak tahu.
Rasanya punya anak perempuan satu-satunya.